Untuk persiapan mudik Lebaran, Angkasa Pura I Surabaya selaku pengelola Bandara Juanda saat ini telah menyiapkan 568 extra flight atau penerbangan tambahan.
Selain penyediaan extra flight, Bandara Juanda juga akan buka 24 jam non-stop.
Penerbangan tambahan tersebut untuk terbang ke berbagai daerah tujuan, baik domestik maupun internasional.
Dilayani oleh lebih dari 5 maskapai, Extra Flights akan beroperasi mulai 16 Mei mendatang.
Dan tidak menutup kemungkinan jumlah extra flights ini akan bertambah tergantung dari kondisi arus penumpang.
Sejumlah maskapai yang saat ini telah mengajukan penerbangan rata-rata didominasi oleh maskapai yang melayani penerbangan domestik dari Surabaya ke Banjarmasin, Bali, dan Balikpapan.
Sementara untuk rute penerbangan internasional didominasi oleh rute penerbangan Singapura dan Kuala Lumpur.
Extra flight ada 568 flight ya sampai hari ini.
Tapi kita tidak mungkin untuk kemungkinan kita tetap buka.
tapi untuk sekarang ini sebesar lima ratus empat puluh delapan flight
548 flight. Itu untuk domestik.
Pengajuan dari Singapura yang internasional, Singapura, kemudian Kuala Lumpur.
Kemudian yang lainnya yang domestik Balikpapan, Bali, Banjarmasin.
operasional dua puluh empat jam ya pak
Mulai kapan, Pak?
Mulai 16.